Terima kasih Anda masih bersama kami. Direktorat Kriminal Khusus Polda Metro Jaya batal memeriksa Ketua KPK Firli Bahuri sebagai saksi dalam dugaan penerimaan suap mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Firly yang sebelumnya dijadwalkan hadir pada Jumat siang menyatakan ketidakhadirannya melalui surat yang dikirimkan oleh staf fungsional Biro Hukum KPK.
Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Firli Bahuri batal memenuhi panggilan Direktorat Kriminal Khusus Polda Metro Jaya guna diperiksa sebagai saksi dalam kasus dugaan penerimaan suap dari mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Firly yang sebelumnya dijadwalkan hadir pada Jumat pukul 14 siang menyatakan ketidakhadirannya melalui surat yang dikirimkan oleh staf fungsional Biro Hukum KPK kepada Kapolda Metro Jaya.
Polda Metro Jaya akan kembali melakukan pemanggilan kedua terhadap Firli Bahuri pada pekan depan. Tadi pagi, hari Jumat, tanggal 20 Oktober 2023, staf fungsional Biro Hukum KPK.
KPK RI membawa surat yang ditujukan kepada Bapak Kapolda Metro Jaya yang berisikan permohonan penundaan pemeriksaan terhadap saksi Saudara FB, Ketua KPK RI, dengan pertimbangan bahwa di hari ini, hari yang sama untuk dijadwalkan.

RI untuk mendalami materi pemeriksaan yang akan dilakukan oleh penyidik Polda Metro Jaya. Sampai dengan Kamis 19 Oktober, sebanyak 52 orang telah menjalani pemeriksaan terkait kasus dugaan pemerasan yang dilakukan oleh Ketua KPK.
firly yang sebelumnya dijadwalkan hadir pada jumat pukul empat belas siang menyatakan ketidakhadirannya melalui surat yang dikirimkan oleh staff fungsional birohukum kpk
Anwar dan dua nama mantan Wakil Ketua KPK, Saut Situmorang dan Muhammad Yasin. Total sampai dengan hari Kamis kemarin, tanggal 19 Oktober 2023, telah dilakukan pemeriksaan atau permintaan keterangan terhadap para saksi sebanyak 52 orang saksi. Terima kasih. Rencananya penyidik juga akan kembali memeriksa tiga orang saksi pada Senin 23 Oktober 2023. Albi Pratama, Arief Tidiawan, Jakarta.